Termasuk ada pembangunan jalan tol yang sekarang lagi dikebut.
Di mana ini pengerjaan proyek Jalan Tol Semarang Batang, Jawa Tengah dikebut untuk bisa digunakan pada libur Natal dan Tahun Baru.
Ruas tol sepanjang 75 km ini akan menjadi penyambung jalan tol Trans Jawa.
Serta tempat istirahat atau rest area masih dalam pengerjaan.
Demikian juga dengan pemasangan rambu lalu lintas dan pembuatan marka jalan.
PT Jasa Marga Semarang Batang selaku pengelola proyek masih menemui beberapa kendala terkait pembebasan lahan tambahan.
Tapi saat ini masih kejar-kejaran nih dengan sedikit pembebasan tanah yang belum selesai.
Pembebasan tanah kalau belum selesai walaupun sedikit ya namanya belum selesai.
Berarti belum bisa dikerjakan, berarti belum bisa operasi.
Walaupun hanya satu bidang, jadi itu memang harus selesai.
Kita harapkan semua ini tidak ada yang tertinggal, selesai di.
Akhir bulan Oktober.